Hati Nurilah, istri almarhum Aa Jimmy, pukul 11 siang tadi tiba di rumah duka di Gang Rambutan, Kelurahan Solopandan, Cianjur, Jawa Barat.
Atas permintaan pihak keluarga, setibanya jenazah langsung dibawa ke masjid untuk disolatkan dan dibawa ke pemakaman umum Sinalaya, tempat suaminya yang lebih dulu dimakamkan.
Aa Jimmy sebelumnya dimakamkan Senin pagi sekitar pukul 8 lantaran jenazah almarhum yang lebih dulu sampai di rumah duka.
Sedangkan jasad istrinya, Hati Nurilah, tiba di rumah duka sekitar pukul 11 siang.
Kedua jasad suami istri ini dimakamkan bersisian.
Sementara itu pihak keluarga sampai saat ini masih menunggu informasi dari Serang terkait kedua anak almarhum, yakni Radea Putri Anindita 8 tahun dan Neisa Rafaniarda Dia 5 tahun yang hingga kini belum diketahui keberadaannya.
Erianto nama dan istrinya yang baru ketemu jenazah dan sudah bisa dimakamkan sekarang.
Jadi anaknya yang dua, umur yang pertama 8 tahun dan yang kedua usia 3 tahun itu belum diketahui kondisinya seperti apa.
Jadi kami memang masih menunggu informasi atau berita yang saya.
Yang secepatnya gitu, yang informasi yang cepat. Berharap secepatnya ditemukan dan dikembalikan. Ya.